Kamu tadi ada di pasar. Terus Imas kecopetan.
Kamu harus tanggung jawab.
Bukan saya copetnya.
Terserah siapa aja.
Tetangga kita ada beberapa yang pengangguran.
Tapi sarjana semua.
Masa sarjana disuruh kerja marut singkong?
Ada juga yang lulusan SMA.
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Kita ini orang, bukan sapi.
Kita ini orang, bukan sapi.
Yang bisa diperah.
Ke sini mau kerja atau mau ngobrol?
Makasih.

jangan bisa numero situ
harus mudah memang
polipu biasa nggak ada
dimas kecopetan di pasar
Pasar kan wilayah kamu.
Kenapa sampai ada copet operasi di sana?
Saya belum datang.
Anak buah kamu belum datang juga?
Kenapa sampai ada copet operasi di sana?
Tolong Kang Mus jangan sampai tahu.
Terus kamu mau minta tolong apa?
Oh, kamu pakai Ahmad?
Nama kamu bagus.
Gak sesuai sama kerjaan kamu dulu.
Itu kan dulu.
Sekarang makan udah enggak.
Makanya mau ngelamar kerja.
Imas yang kerja di keluarga Kang Bahar.
Tadi kecopetan di pasar.
Bantu saya nyari copet sama dompetnya.
Saya udah gak jadi copet.
Udah gak berurusan dengan kerjaan copet.
Kamu gak mau bantu saya?
Ada yang kecopetan.
Saya disuruh nyari copetnya.
Kang Murad taunya urusan copet mencopet itu saya.
Kan kamu udah gak jadi copet.
Saya udah bilang begitu.
Kang Murad malah nanya.
Kamu gak mau bantu saya?
Tadinya saya nggak mau.
Ditanya gitu jadi mau.
Kamu nyopet di pasar.
Nyopet di mana?
Anak buah kamu.
Imas yang kerja di keluarga Kang Bahar kecopetan di pasar.
Copet sama dompetnya harus ketemu.
Saya tanya anak buah saya dulu.

Kamu tadi nyopet di pasar?

Kiri, kiri.
kau mau di sini
saya pergi dulu
Gimana?

Temennya saya nggak ada yang nyopet di pasar.
Kamu tadi ada di pasar.
Terus Imas kecopetan.
Kamu harus tanggung jawab.
Bukan saya copetnya.
Terserah siapa aja.
Tetangga kita ada beberapa yang pengangguran.
Tapi sarjana semua.
Masa sarjana disuruh kerja marut singkong?
Ada juga yang lulusan SMA.
Masih terlalu muda.
Masih gengsi dia.
Jadi siapa tuh?
Kan itu tadi pertanyaan.
Saya nggak tahu, Bos.
Kita minta iuran setiap hari.
Itu bukan pajak yang nggak jelas buat apa.
Uang itu dibagi.
Ke beberapa pihak.
Sebagian buat kita juga.
Kenapa kita harus kebagian?
Karena kita punya tanggung jawab.
Buat nagih iuran itu setiap hari.
Keamanan buat pedagang.
Juga keamanan buat yang belanja.
Kalau kita nggak bisa ngejamin keamanan di sini.
Kita udah gagal megang separuh tanggung jawab kita.
Ya.

kalau ngerti gak usah rewel gak usah bawa ya

Kita udah dapat 5 dompet hari ini.
Kita lapor dulu ke bos.
Saya sudah terima laporan dari Junaidi.
Teman-temannya nggak ada yang operasi di pasar.
Saya nggak kenal copet kelompok yang lain.

Saya nggak bisa bantu banyak.
Makasih ya, Kang, udah bantu cari info.
Dapat berapa dompet?
Perasaan saya kenal.
Anak buah saya yang dulu, yang sekarang kos di penjara.
Pernah dapat dompet ini.
KTP di dalamnya juga ini.